Untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini WNI di tengah kecamuk perang.
Kami akan memberikan Anda gambaran dulu kepada Anda.
Pemerintah Indonesia saat ini berupaya mengevakuasi 10 WNI dari Gaza.
Militer Israel memperingatkan agar seluruh masyarakat sipil di wilayah Gaza untuk dievakuasi.
Karena Israel akan segera masuk melancarkan serangan darat.
Kami berikan gambaran kepada Anda.
Berapa banyak warga negara Indonesia yang berada di wilayah konflik Palestina Israel saat ini?
Berada di Gaza ini 10 orang dan ini menjadi target pemerintah sekarang untuk segera dievakuasi.
Kemudian ada di tepi barat ada 39 orang dan di Israel total ada 133 orang.
Israel ini wilayahnya mulai dari Beersheba, Tel Aviv, Naharia,
Dan terbesar ada 94 orang di wilayah Sapir namanya, sebuah distrik kecil.
Di wilayah Arava.
Ada beberapa jalur evakuasi yang kemudian ditempuh oleh pemerintah Indonesia.
Semuanya jalur darat, ada dua jalur darat dan satu jalur udara.
Tapi jalur udara adalah pesawat komersial dan terbang ke negara ketiga.
Kemudian kita lihat sekarang jalur-jalur untuk keluar dari wilayah Gaza.
Ini Gaza di sini, ini pusat konflik ada di sini.
Kemudian jalur yang pertama adalah ke wilayah barat, yaitu ke wilayah Mesir.
Ini langsung masuk ke wilayah Mesir di sini.
Kemudian pemerintah berkoordinasi dengan KBRI Kairo sudah dilakukan.
Lalu kemudian ada jalur ke timur, yaitu wilayah Yordania.
Dan ada KBRI Aman di sana.
Pemerintah juga berkoordinasi dengan KBRI Beirut.
Ya, Beirut di wilayah sini, di Lebanon, dan juga KBRI Damaskus di Suriah.
Dan pertanggal 12 Oktober ada 4 orang dievakuasi ke Amman, Yordania.
Dan pemerintah juga meminta bantuan komunitas internasional.
Untuk mengevakuasi WNI.
Tentu saja yang pertama dari Palang Merah Internasional.
Dan juga pemerintah Filipina.
Kenapa Filipina? Karena Filipina memiliki perwakilan di Israel.
Ada kedutaan besar di Tel Aviv.
Dan memang beberapa kali Indonesia juga membantu evakuasi warga Filipina di daerah konflik.
Sekarang, mengapa WNI harus sesegera mungkin keluar dari wilayah konflik ini?
Yang pertama, sejak serangan awal Hamas Sabtu lalu, hampir satu pekan.
Israel dan Hamas terus berbalas serangan.
Imbasnya apa? Dari pihak Palestina ada 1.530 orang korban jiwa.
Sementara dari Israel ada 1.300 orang korban jiwa.
Dan ini sudah dikonfirmasi oleh masing-masing otoritas.
Dan saat ini wilayah peperangan semakin luas.
Wilayah peperangan semakin luas.
Jadi awalnya wilayah peperangan hanya di sekitar Gaza dan ke arah tenggara.
Tapi karena mereka terus berbalas dan terus melancarkan roket.
Israel memperingatkan sekarang.
Agar setengah warga sipil di Gaza.
Jadi warga sipil di Gaza ada sekitar 2 juta orang.
Jadi sekitar 1 jutanya diminta evakuasi ke wilayah selatan.
Atau segera keluar dari wilayah Gaza.
Karena Israel akan segera menyisir wilayah utara.
Akan segera masuk dari wilayah utara.
Dari sini di Gaza bagian utara.
Dan melakukan serangan darat.
Anda bisa bayangkan sekarang luas Gaza itu hanya 365.
Kalau dibandingkan itu sekitar setengahnya Jakarta lebih sedikit.
Dan sekarang 1 juta orang diminta bergerak pindah.
Dalam waktu 1 kali 24 jam.
Suasana kekacauan yang dialami oleh seluruh penduduk sipil.
Yang berada di Gaza saat ini.